Buat anak-anak yang lain jadi korban. Iya, Pak. Saya janji, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Menyebalkan. Dulu waktu papa masih hidup, pembantu aja punya 6.
Sekarang malah jadi babu cuci.
Kenapa hidup jadi berbalik lagi?
Ini gara-gara punya suami yang tidak bertanggung jawab.
Apalagi punya anak membawa sial.
Emang si Dev itu pembawa sial.
Kenapa bajunya pada basah?
Pokoknya seru deh, Ma.
Ini mah uangnya.
Tadi langsung dikasih.
Besok kita kerja lagi.
Iya, makan.
Buat bantuin mama beli beras.
Buka baju kalian.
Nanti masuk angin.
Mama belikan makanan yang enak-enak ya. Ya. Senangnya.
Mendapat pujian dari mama.
Mudah-mudahan Mama akan sebaik ini selamanya.
Aku ingin membuat Mama selalu bahagia.
Siapa suruh ganti baju?
Kamu kerjakan dulu tugas kamu.
Ini tugas baru kamu.
Buat bayar sewa kontrakan.
Jadi sekarang kamu jadi babu cuci.
Cuci yang bersih.
Jangan sampai kotor.
Nanti kita nggak dibayar, nggak dikasih duit.
Kerjakan sampai selesai.
Udah, sana kerjakan.
Harus bersih ya.
Awas kalau enggak.
Hasan, akhirnya.
Mama bahagia.
Aku capek. Kalau siapa disuruh kerja.
Tenang.
Lagi Sen, kan ada Dev. Nah,
Bisa ngatasin semuanya tuh.
Kalau kita lagi capek.
Ngerjain sendiri, ya nggak?
Mama belikan makanan.
Makanan ini enak sekali.
Karena kalian berdua udah ngasih mama uang.
Kalau kalian berdua ngasih uang mama lebih banyak lagi,
Mama akan membelikan makanan yang enak, enak, enak lagi.
Mama tidak memanggilku.
Kenapa cuma kakak-kakakku yang disuruh makan?
Ma, kenapa aku nggak dipanggil?
Aku lapar sekali, Ma.
Mah, kok jatah Dev nggak ada?
Kan Dev ikut kerja juga.
Alah, udahlah.
Diem aja kamu kenapa sih?
Dev itu memang harus kerja.
Dia nggak boleh diem.
Kalau diem, penyakitnya bisa kambuh. Itu anak anak nakal.
Ya maksudnya, Mak, kenapa Dev nggak dikasih makan?
Kamu ngapain sih ngurusin orang lain?
Urus aja diri kamu sendiri.
Atau kamu nggak mau makan?
Enggak.
Kalian berdua harus habiskan makanan.
Nggak boleh bersisa. Awas ya.
Kalau sampai ada sisa, Mama kurangi jatah kalian besok.
Aku lapar sekali, Ma.
Ma, aku lapar.
Ini anak santai-santai, kerjaan belum selesai.
Enak-enakan tidur. Dasar anak malas.
Ini anak nggak bisa dikasih halus, ngapain kamu tidur? Hah?
Kamu kalau mau tinggal di sini semua harus ikutin aturan Mama.
Kalau enggak, pergi aja sana sama papa kamu.
Kamu lapar kan?
Mama carikan makanan buat kamu.
Ayo, buka mulut kamu. Ma, jangan. Ma, jangan, Ma.

Ini makanan buat kamu. Ini pantas buat kamu, anak.
Cuci otak kamu biar lancar.
Mama apa yang si Dep sih?
Mama nanti dihukum loh.
Jaga mulut kamu.
Sen, bantuin kakak.
Angkat Dev ke kamar yuk.
Enak aja dibawa ke kamar, nggak bisa.
Biar aja dia di sini.
Taruh aja tuh di atas pakaian basah.
Biar nanti dia sadar, dia langsung nyuci lagi.
Dia tuh pura-pura sakit.
Udah sana masuk, masuk.
Lanjutin makan kalian sana.
Mau Mama gampar satu-satu.
Masuk cepet sana.
Mama nggak mau tahu.
Atau pura-pura terserah.
Pokoknya siang ini semua cucian harus sudah selesai.
Bangun aja, cepet bangun.
Bangun, ayo, bangun, bangun.
Sana.